Tahu aja, coba kenal sih enggak, cuman yang tahu ibunya aja.
Saya pulang dari kerja, jemput cucu saya kan lagi sekolah.
Katanya ada interogasi dari kantor kepolisian ke rumahnya Pegi Setiawan.
Kenal tahu aja, coba kenal sih enggak, cuman ya.
Ibunya kan tempat pengajian.
Kadang di sini, kadang di Bandung. Kan ikut.
Kalau ini seminggu ini ikut ke Bandung, ikut datang ke bapaknya lagi.
Hari yang lalu. Seminggu yang lalu. Nggak ngeliat, cuman cerita ibunya.
Baru 2 hari yang lalu katanya pulang.
Sosok Pegi di mata warga gimana? Ya.
Masuk ke dalam. Ah, iya, di kebun.
Saya juga ngerti, sekali saya jauh rumahnya.
Kalau selama 8 tahun ini Bu, kalau Ibu sebagai warga sini melihat nggak Bu Peggy di mana aja atau di sini aja atau di mana?
Kalau lihat kayak gitu, kalau nggak di Cirebon ya di Bandung.
Kan dari ibunya aja yang cerita, apa-apa ibunya aja yang cerita. Orang tuanya sebagai apa, Bu? Dia.
Kadang-kadang ART di rumah.

Ini kan informasinya kepolisian melakukan pemeriksaan ya Bu terhadap Pegi karena juga terkait dengan tindak kejahatan di tahun 2016 lalu.
Ya waktu tahun 2016 saya ke sini sih, interogasi sih, polisi banyak.
Pas kejadian malam itu, tapi ibunya nangis karena anaknya nggak merasa ada di sini, di Bandung.
Waktu tahun 2016. Tak jadi kepolisian bawanya motornya ditarik.
Kata polisinya biar dia keluar, biar dia muncul mungkin, tapi nggak muncul-muncul karena Peggy-nya nggak merasa melakukan.
Kalau bapaknya saya juga nggak betul.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.